Artis Rizky Billar Selasa siang mendatangi gedung Bareskrim Polri memenuhi panggilan pemeriksaan penyidik Direktorat Tindak Pidana Siber sebagai saksi.
Artis Rizky Billar Selasa siang mendatangi gedung Bareskrim untuk memenuhi panggilan penyidik Direktorat Tindak Pidana Siber sebagai saksi didampingi istrinya.
Rizky diperiksa atas kasus yang menjerat Doni Salmanan soal dugaan penipuan dan pencucian uang melalui aplikasi trading Quotex.
Sebelumnya, Bareskrim Polri juga telah memeriksa sejumlah figur publik seperti Atta Halilintar, Arif Muhammad, Rizky Febian, dan Reza Arap.